Para petani kakao di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan mengeluh.
Karena harga komoditi kakao yang selama ini menjadi tumpuan hidup tidak stabil.
Bahkan cenderung menurun di pasaran.
Suhardi yang telah menjadi petani kakao sejak tahun 90 mengaku.
Harga kakao kini tidak pernah mencapai di angka 30.000 per kilogram.
Menurutnya, harga jual kakao tidak sebanding dengan biaya yang dikeluarkan.
Untuk menanam buah coklat tersebut.
Pertama panen ada kita jual dengan 10 kilo, harga 30.000 tuh hari per kilonya.
Dan tahun ini turun jadi 27.
Kadang 25, 27, naik lagi 28, standar itu.
Tidak pernah lagi mencapai 30.
Keluhan yang sama juga dirasakan oleh Irwan, seorang petani asal Kecamatan Batulappa.
Menurutnya, harga kakao di daerah lain cenderung lebih tinggi.
Yakni mencapai angka 45.000.
Sedangkan di Pinrang hanya mencapai angka 30 ribu.
Jadi kita ini para petani menginginkan kestabilan harga.
Jadi walaupun sebenarnya kita ini para petani, kelompok tani.
Walaupun tidak didorong untuk mengomoditikan coklat.
Tapi kalau memang harga bagus, tidak perlu lagi ada.
Namanya dorongan, pasti petani akan nanam sendiri.
Harga jual yang tidak stabil menyebabkan hampir
Ribu lebih petani kakao beralih ke komoditi lain seperti padi maupun jagung.
Saat ini hanya tersisa 20 ribu petani yang masih bertahan menanam kakao di Pinrang.
Asisten Administrasi Umum Pemerintah Kabupaten Pinrang, Andi Palewoi Nawir.
Menyayangkan banyaknya petani yang beralih dari kakao.
Lahan pertanian kakao tersisa sekitar 10.000 hektar dari 18.000 hektar.
Penurunan ini mencapai 57%.
Menyadari potensi wilayahnya,
Pemerintah Kabupaten Pinrang berupaya mengembalikan animo petani menanam kembali kakao.
Menurutnya, kakao merupakan komoditi andalan yang membantu pendapatan masyarakat Pinrang.
Ya, dengan adanya petani kakao ini jelas sangat membantu pendapatan masyarakat yang ada di Kabupaten Pinrang.
Makanya kami selaku pemerintah Kabupaten Pinrang sangat memberikan kontribusi atau bantuan, beberapa bantuan ke.
Petani tambak dalam rangka peningkatan produksi kakao untuk petani di Kabupaten Kwitang.
Mengaku prihatin dengan nasib petani kakao yang menghadapi berbagai masalah.
Sebagai produsen makanan yang menggunakan bahan utama coklat.
Ia ingin berkontribusi untuk membantu para petani kakao melalui program Cocoa Life.
Berfokus kepada tiga fokus utama.
Yaitu memastikan kakao sebagai bisnis yang berkelanjutan.
Pemberdayaan masyarakat kakao.
Dan pemulihan dan menjaga hutan.
Adapun fokusnya adalah memastikan bahwa kakao itu berkelanjutan.
Kenapa? Karena kakao merupakan bahan inti utama dari coklat kami.
Mengutip data Statista, rata-rata setiap orang di dunia mengonsumsi 2,3 kg coklat.
Sepanjang tahun 2020.
Sedangkan di Indonesia, rata-rata mengonsumsi 7,3 kg coklat per kapita.
Angka ini menempatkan Indonesia menjadi negara konsumen coklat terbesar ke-6 di dunia.
Sepanjang tahun 2021, Kabupaten Pinrang memproduksi 9.000 ton.
Padahal pada 5 tahun terakhir, Pinrang mampu memproduksi hampir 20 ribu ton kakao per tahun.
Dilansir dari Badan Pusat Statistik atau BPS,
Yakni 706.500 ton dari 713.400 ton pada tahun 2000.
Yakni 1,21 miliar dolar Amerika dari 1,24 miliar dolar Amerika di tahun sebelumnya.
Pinrang, Sulawesi Selatan.